Kamis siang 15 April 2021, Menteri BUMN Erick Thohir meresmikan kapal VLCC Pertamina Pride.
Yang bersandar di Teluk Semangka, Kota Agung, Kabupaten Tanggamus, Provinsi Lampung.
Kehadiran kapal pengangkut minyak mentah dengan rute Arab Saudi Cilacap, Jawa Tengah.
Merupakan jawaban tantangan Pertamina yang siap menunjang penyaluran pasokan energi nasional.
Menurut Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati,
Investasi yang dilakukan Pertamina dengan menghadirkan kapal Pertamina Pride dan Pertamina Prime.
Sejalan dengan arahan pemegang saham untuk menjadi perusahaan kelas dunia.
Kapal ini men-serve untuk pasar di luar negeri. Jadi selain juga mengangkut crude dari Aramco ke Indonesia yang memang kita sudah punya long term contract yang awalnya adalah CFR, sekarang FOB. Nah, dengan kita sudah memiliki kapal sendiri, kita pun memiliki flexibility yang lebih karena Pertamina memiliki cadangan di luar negeri dan produksi totalnya sekitar 110.000 barel per hari.
Menurut Erick Thohir, pemerintah mendukung penuh langkah Pertamina International Shipping.
Menjadi perusahaan solusi logistik dan kelautan yang terintegrasi serta menjadi pemain global.
Pertamina harus kembali ke masa kejayaannya di tahun 70.
Di mana Pertamina menjadi global.
Players yang insya Allah 1-2 tahun ke depan akan kelihatan titik-titiknya, ya, di mana salah satunya akan banyak subholding daripada.
Pertamina itu bertransformasi menjadi korporasi yang siap bersaing, tetapi didasari oleh juga good corporate governance.
Pertamina Pride merupakan kapal tipe crude.
30 meter dan memiliki bobot mati sebesar 300 ribu ton.
Kapal pertama dari dua kapal sejenis yang dimiliki Pertamina ini.
Mampu membawa kapasitas kargo minyak mentah dari Arab Saudi menuju kilang Cilacap sebesar 2 juta barrel.
Raff Raff Kahfi, Sidki Irfan, Kota Agung, Lampung.